Mudahkanlah. Undangan pesta hitanan ini bukan untuk menghitankan anak-anak yang akan beranjak.
Dewasa, melainkan acara khitanan 3 ekor kucing yang dimiliki pasangan suami istri asal desa
Kluncing, Banyuwangi, Jawa Timur. Undangan ini sontak viral di media sosial hingga mendapatkan komentar
Beragam dari warganet. Jelang pesta digelar, rumah pasutri bernama Bokianto dan Indrawati ini tampak
Sibuk. Pesta hitanan tiga kucing ini juga dimeriahkan hiburan jaranan hingga orkes.
Dangdut sehari semalam sejak Minggu siang. Pemilik kucing mengaku sengaja meramaikan
Acara hitanan tiga ekor kucingnya karena nazar. Wanita ini merasa iba, kucing liar.
Yang ditemukan 7 bulan lalu tergeletak di depan rumahnya tanpa kurus.